Bersama semua kekuatan yang mau diajak kerjasama.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan jadi penonton yang baik.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama, ya jangan mengganggu.
Pernyataan Presiden terpilih Prabowo Subianto ini jelas ditujukan kepada pihak yang tak mau bekerja sama di pemerintahannya.
Hal itu disampaikannya saat menghadiri acara BIMTEK dan Rakornas Pilkada Partai Amanat Nasional di Jakarta pada Kamis malam.
Juru bicara Prabowo Subianto Dahnil Anzar menyebut Prabowo sangat menghormati sikap parpol yang berada di luar pemerintahan.
Namun Dahnil bilang, idealnya jika nanti ada kritikan dari kawan koalisi, diibaratkan seperti berbisik, bukan malah berteriak.
Ada di satu perahu, tapi kemudian membolongi perahu itu.
Bahkan kami terus terang Pak Prabowo berulang kali menyatakan sangat menghormati.
Kalau kemudian ada di luar pemerintahan.
Kemudian mengkritik, kemudian menekan jadi pressure group, konsisten dengan itu.
Dibandingkan kemudian di dalam pemerintahan tapi kemudian membolongi perahu, itu yang sangat berbahaya.
Kalau kita dekat, ya kita kalau mau mengkritik ya berbisik begitu.
Nah, itu sama dengan analoginya.
Kalau ada di luar pemerintahan, Anda akan berteriak ke publik.
Anda teriak ini salah, ini benar, ini harus diluruskan dan sebagainya.
Nah, kalau di dalam pemerintahan, kalau Anda ada yang tidak bersetuju, maka Anda harus berbisik.
Sementara Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang tampaknya tak gentar di luar pemerintahan,
Lagi-lagi mengingatkan partainya tak masalah di dalam maupun di luar pemerintahan.
PDIP percaya diri karena masih punya kekuatan di parlemen.
PDI Perjuangan ini kan DNA nya itu DNA perjuangan. Dan berada di
Luar parlemen, berada di luar pemerintahan, di dalam pemerintahan itu ya sudah terlatih, terbiasa.
Dan untuk itu memang buat PDI Perjuangan tidak ada masalah.
Kalau harus berada di luar pemerintahan, dan ini adalah konsekuensi dari proses pemilihan umum.
Pemilihan presiden yang berlangsung kemarin.
Karena secara apa ya artinya dari pemilihan legislatif toh PDI Perjuangan adalah partai yang memperoleh suara dan kursi terbanyak di DPR gitu.
Jadi peran-peran politik ini tetap bisa dimainkan secara efektif, ya baik di dalam maupun di luar.
Analis politik mengingatkan koalisi yang besar di pemerintahan menjadi PR bagi Prabowo.
Kritikan yang berasal dari koalisi.
Dengan terbangunnya koalisi besar itu bukan pekerjaan yang ringan.
Ini akan menjadi tentunya gitu ya pekerjaan yang cukup berat dan diperlukan kepiawaian untuk mengelola gitu.
Bagaimana unsur unsur dari kekuatan politik tadi itu terpuaskan kan gitu.
Maka akan berbisik kalau terpuaskan.
Membantu pemerintah lewat koalisi atau di luar pemerintahan memang dibutuhkan untuk menjalankan pemerintahan.
Namun, diksi jangan ganggu perlu diperjelas lebih lanjut.